Lemes banget mulutnya. Dia nggak suka saya pesen satu makanan.
Apa di sini ada peraturan pelanggan harus pesen banyak makanan? Nggak ada peraturan seperti itu sih, Mas. Mas di sini.
Pangeran kerja di restoran ini juga.
Ini kebetulan apa sengaja dia kerja di restoran yang sama dengan Putri?
Kenapa sih pangeran belum berhenti juga buat deketin Putri?
Emangnya belum puas?
Dia bikin hidupnya Putri susah.
Gue juga gak ngerti, Ki.
Kenapa batu bata?
Bisa ngelamar kerja di sini.
Gue sebenarnya juga takut.
Kalau sampai papanya Mel tahu soal ini.
Dan jadi berimbas ke gue sama ibu lagi.
Ya siapa pun itulah.
Udah reservasi atau belum?
Kalau belum, itu ada pintu keluar.
Silahkan keluar, reservasi dulu, baru balik lagi ke sini.
Udah Ki, gak usah didengerin ya.
Emang gak tahu aturan restoran.
Pegawai baru diem deh.
Eh, udah deh.
Lo tuh gak usah ngada-ngada deh.
Nanti kalau misalnya ketahuan sama Pak Billy, lo ditegur lagi.
Tenang aja, usus goreng.
Gak bakal ditegur lagi kok.
Gue akan ngadu sendiri ke Pak Billy.
Biar lo selain ditegur, tapi dipecat juga.
Lo belum diterima di sini ya.
Jadi lo gak boleh pesen.
Jangan-jangan sebenarnya Citra udah tahu kalau Putri kerja di sini.
Tapi nggak ngasih tahu ke gue karena disuruh sama Atta.
Supaya pangeran bisa ngelamar kerja di restoran ini dan bisa dekat sama Putri.
Kayaknya gue emang harus ngomong ke Citra dan tanya ke dia soal kedekatannya sama Atta.
Tasya apaan sih?
Gak ada yang perlu lo jelasin lagi.
Lo mau panjat sama gue?
Siapa juga yang mau panjat sama lo?
Masih banyak orang yang lebih high class daripada lo.
Gue temen atau pembantu lo?
Karena kalau temen gak kayak gitu caranya.
Jadi wajar dong kalau misalnya gue minta tolong.
Gue gak salah denger.
Gue tuh pura-pura buta.
Sama aja lah.
Ya beda lah.
Oh, beneran buta lo ya?
Ke sini mau ngapain sih?
Lo masih nanya aja.
Ya gue di sini mau nyari my prince.
Yaudah, let's go cari pangeran.
Lagian kan malu tau gak sih berantem di tengah-tengah jalan kayak gini?
Sekarang kita cari pangeran.
Urusan kita berdua belum selesai.
Lo masih pantas di geng kita atau enggak.
Lo tuh kan buta.
Не.
Ya masa, Pak?
Pangeran bilang ke tamu kalau makan di sini itu harus reservasi dulu.
Padahal kan gak harus kan, Pak?
Saya tidak pernah ngomong kayak gitu, Pak.
Kata-kata saya adalah.
Udah reservasi atau belum?
Kalau belum ya ya udah.
Nggak apa-apa juga.
Dia jelas-jelas bilang.
Bukannya dia nanya udah reservasi atau belum.
Pak, ini nih, Pak.
Ini ciri-ciri pegawai baru.
Harusnya lo tahu.
Pasal 1 dari kerja di dunia perpelayanan ini adalah
Kita bekerja itu harus jujur.
Lo fitnah gue. Udah.
Cukup.
Pangeran Putri, cukup.
Saya tuh harus nyampeinnya gimana sih?
Kalian berdua itu baru sehari kerja di sini.
Udah isinya ribut, berantem terus.
Kalau kalian berdua nggak bisa kerja dengan baik di sini.
Mendingan kalian pergi dari sini.
Gak usah kerja di sini.
Ini semua gara-gara dia, Pak.
Tapi beneran, Pak.
Saya setiap pergerakan yang saya lakukan.
Diganggu sama dia.
Mengganggu dan mengajarkan itu dua kata yang sangat berbeda.
Sumpah lo banyak banget sih bohongnya.
Berdasarkan pengalaman saya.
Di seluruh Asia Pasifik nggak pernah ada pegawai baru yang seperti dia.
Sekarang kalian balik ke depan.
Layanin tamu dengan baik.
Dan jangan sampai berantem lagi.
Kalau sampai saya lihat kalian berantem lagi,
Sekarang kalian balik ke depan.
Layanin tamu dengan baik.
Dan jangan sampai berantem lagi.
Kalau sampai saya lihat kalian berantem lagi,
Sampai lo rese sama Rizky, awas aja.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Di luar dia boleh lo anggap musuh.
Tapi di sini Rizky itu tamu yang harus dilayani dengan baik.
Gue akan siap melayani Bapak Rizky dengan sangat-sangat baik.
Nggak usah khawatir ya.
Jadi mau pesen apa?
Tapi pesennya dikit doang.
Mbak, saya pesen.
Berarti pesanannya satu spaghetti carbonara sama minumannya satu ice coffee latte.
Udah duduknya lama.
Ngeliat menunya bolak-balik.
Pesennya kayak gitu doang.
Pelit banget sih jadi orang.
Mau ngapain?
Ada yang bisa saya bantu, Mas?
Pelayan Bapak yang satu ini laki-laki atau perempuan ya, Pak?
Kok lemes banget mulutnya?
Dia nggak suka saya pesen satu makanan.
Apa di sini ada peraturan pelanggan harus pesen banyak makanan?

hanya ada satu makanan
Ada peraturan seperti itu sih, Mas.
Mas di sini bebas pesan apa pun dengan jumlah berapapun.
Di sini nggak ada batasan minimum.
Terus kenapa tadi pelayan Bapak ngomong seperti itu ke saya?
Saya minta maaf, Mas, atas ketidaknyamanannya.
Dia memang masih baru di sini.
Jadi belum ngerti semuanya.
Pangeran, ke ruangan saya sekarang.
Pakai ngadu lagi ke manajer.
Ke ruangan saya sekarang.
Ngapain masih di situ?
Ini, Pak, customer kita kepanasan.
Panasan. Sekarang.
Pak. Dasar jahat.
Gue.
Tapi beneran ya Ki, gue gak bohong.
Emang pangeran tuh gak berhenti-berhenti gangguin kerjaan gue dari tadi.
Bagus deh kalau akhirnya lo ngadu ke manajer gue soal dia.
Emang sekali-kali dia tuh harus digituin, Put.
Dia tuh dari dulu gak berubah-berubah karakternya.

padahal dari tadi gue udah sabar loh

Mbak Put, saya tungguin di sini ya.
Baik, Kak Rizky.
Nanti pesanannya ditunggu ya sekitar.

Oke, makasih Mbak Put.
sama sama kak rizky
Sama Kak Rizky.